Nah, notice nggak sih?
Belakangan ini banyak banget informasi tentang kasus pencurian sepeda motor yang terjadi di sejumlah tempat.
Dan beberapa pelakunya melakukan aksinya dalam waktu yang sangat singkat.
Makin canggih aja ya si maling ini ya.
Nah, ini tuh terjadi apakah karena si maling yang sudah lihai atau si pemilik kendaraan yang masih lalai?
Dalam mengantisipasi kendaraan mereka sehingga mudah dicuri.
Lalu apa aja nih tips yang harus dilakukan oleh si pemilik kendaraan?
Supaya motor-motor kesayangan mereka terbebas dari ancaman si maling.
Kita akan cari tahu selengkapnya.
Tapi sebentar, ada motor bagus nganggur nih.
Dalam beberapa waktu terakhir, kasus pencurian sepeda motor semakin marak terjadi.
Para pencuri sepeda motor nekat melakukan aksinya baik malam.
Maupun siang hari.
Mereka beraksi di beragam tempat, mulai dari halaman parkir hingga permukiman warga.
Hanya dalam waktu singkat, motor yang terparkir tanpa pengamanan dan pengawasan.
Raib begitu saja digasak sang pencuri.
Pusat Informasi Kriminal Bareskrim Polri mencatat,
Sepanjang tahun 2022, ada 5.200 kasus pencurian kendaraan bermotor roda 2.
Angka ini turun jika dibandingkan tahun 2020.
Namun, pencurian sepeda motor masih terus terjadi.
Dan patut diwaspadai masyarakat.
Seorang mantan pencuri sepeda motor yang identitasnya disamarkan
Membagikan pengalamannya kepada tim liputan CNN Indonesia.
Mantan napi curanmor yang sempat dibui 2 tahun di Lapas Salemba ini
Mengaku dalam waktu sekitar 5 menit,
Ia bisa mencuri sebuah sepeda motor.
Ya asal nggak ada yang jagain lah.
Pokoknya kita ini muter-muter nih, muter-muter.
Kayak semacam di Indomaret nih.
Kan Indomaret kan terkadang nih.
Ngelang juga, Pak, tukang parkirnya nggak ada juga.
Ya kan Bang dari parkiran motor.
Ya itu paling saya sama teman saya nunggu di motor, saya turun.
Ya kan, nyari gampang nih, ada inceran nih kayak Fino atau Beat.
Saya deketin, saya dudukin, baru saya congkel.
Kalau misalnya bisa ya paling selama 5 menit lah langsung putus.
Kalau misalnya seandainya ada tukang parkir ya nggak.
Paling saya nyari yang lagi geletak lah, yang lagi geletak.
Yang atau lagi parkir nggak ada orangnya.
Ataupun ada kunci nih nyangkut nih.
Sepeda motor berjenis skuter matic dengan model kunci kontak konvensional dan magnetik.
Adalah incaran favorit para pencuri.
Aksi pencurian semakin mudah jika tak ada pengawasan dan antisipasi ekstra.
Dari pemilik sepeda motor.
Otomatis remote kan kalau nggak ada remote kan kalau nggak ada remote kan nggak bakal bisa nyala.
Habis menyala mati, nggak nyala lagi. Harus ada remote ya, itulah yang paling susah.
Maraknya kasus pencurian sepeda motor yang terjadi membuat beberapa pengguna sepeda motor mengaku
Melakukan sejumlah langkah antisipasi sederhana untuk mengurangi potensi terjadinya musibah kecurian.
Saya takut juga.
Dan saya juga ini juga.
Partisipasinya saya kunci beli gembok buat di bawahnya itu.
Terus sama apa dia punya apa namanya kunci setangnya ngambilnya kita ngambil ke kanan supaya dia susah.
Kalau buat antisipasi palingan.
Kalau buat parkiran itu cari lebih aman aja.
Jangan lupa dikunci ganda.
Kalau buat keamanan, kalau bisa digembok juga.
Pakar keselamatan dan keamanan berkendara roda 2,
Andri Berlianto menyatakan sejumlah produk kendaraan roda 2 yang sering kali menjadi incaran pencuri
Rata-rata memiliki dimensi badan yang kecil.
Serta masih menggunakan sistem kunci konvensional.
Ciri-ciri itu dimiliki sejumlah produk sepeda motor berjenis skuter matic yang juga mudah untuk diperjualbelikan di pasaran.
Menjawab kekhawatiran pemilik kendaraan roda 2.
Andri memberikan tips kepada pemilik sepeda motor.
untuk melindungi kendaraannya.
Menggunakan stang apa dikunci ke sebelah kanan.
Itu secara durasi waktu lebih ini lagi, apa, lebih sulit untuk bisa dibongkar.
Lalu juga pengaman-pengaman tambahan biasanya itu kalau nggak dari gembok.
Dari rantai atau dari alarm.
Gembok itu juga pilih-pilih yang memang materialnya memang khusus untuk penguncian di bagian apa namanya cakramnya.
Atau kalau butuh rantai juga pilih rantai yang memang punya material yang cukup kuat.
Itu bisa dikaitkan dengan entah dengan pagar.
Atau mungkin dengan rantai dari ban depan ke ban belakang.
Atau juga pilih alarm-alarm yang memang secara produksi.
Secara merek itu memang sudah teruji.
Terus kalau misalnya parkirnya agak lama.
Mungkin ditinggal lama bepergian.
Itu kalau sedikit teknis lagi bisa memutus arus listriknya.
Misalnya dari akinya.
Pencuri juga akan berpikir ulang jika sepeda motor diparkir di lokasi yang terproteksi pagar.
Dinding, atau di dalam ruangan dengan pintu yang terkunci.
Serta di lokasi yang dijaga oleh petugas keamanan. Tim Liputan CNN Indonesia.